Sebaiknya aku istirahat di salah satu pokok pohon itu. Dia terluka karena penopeng itu, Raden.
Dia dikejar oleh dua orang prajurit.
Lebih baik sekarang kita mengejar dia.
Prajurit, bawa dia ke ruang pengobatan.
Panas sekali malam ini.
Aku tidak bisa tidur.
Aku butuh udara segar.
Apakah aku gelisah sekarang?
Memikirkan masalah besok dengan Karangkendang.
Aku masih terus memikirkan kamu, Anggraini.
Aku sangat merindukan kamu, Anggreni.
Akbar. Sebaiknya.
Astagfirullah. Raden, prajurit.
Mereka sudah meninggal dunia.
Mereka bukanlah lawan yang sepadan bagi si penopeng itu.
Tempo hari waktu aku bertarung melawan topeng itu.
Aku dapat merasakan ilmu kanuraganya sangat tinggi.
Raden.
Tusuk konde. Bismillahirrahmanirrahim.
kau akan tinggi renan
Perhatikan dengan cermat.
Ada apa dengan kancing baju itu, Ayahanda?
Kancing baju itu sama persis dengan kancing-kancing yang dimiliki oleh orang-orang dalam istana.
Seperti punggawa dan dayang-dayang istana.
Putraku, ada apa?
Apakah ada yang salah dengan penampilan ibunda?
Maafkan aku, Ibunda.
Tetapi kenapa dengan lengan baju ibunda?
Ibunda baru sadar.
Lengan kancing ibunda tidak ada.
Sejak kapan dan di mana lepasnya?
Oh, mungkin terlepas saat ibunda di kamar.
Aku akan menyimpan tusuk konde ini.
Barangkali Tusuk Konde ini akan memberikan kita petunjuk.
Siapa sebenarnya si penopeng itu?
Sebenarnya.
Apa yang sedang Arkananta rencanakan?
Dengan tusuk konde itu, siapa yang ia incar?
Dan apa sebenarnya tujuannya?
Aku semakin penasaran.
Tapi satu yang pasti, aku harus membongkar semua kejahatannya.
Agar seluruh keluarga Pajajaran terselamatkan atas kejahatannya.
Aku yakin Arkananta adalah orang yang telah menyuruh Cadas Baju untuk membunuhku.
Jika aku bisa mengumpulkan buktinya dan menyerahkan itu semua.
Aku sangat yakin seluruh kebusukan Arkananta dapat terbongkar.
Semoga saja Pawitra segera mengikuti petunjuk yang telah kuberikan.
Dan segera menemui Cadas Panji.
Paman Senopati.
Apa yang kau lakukan barusan?
Aku melaksanakan sholat.
Dalam keadaan seperti ini, kau masih bisa menyembah Tuhanmu.
Sholat adalah tiang agama.
Maka jika seorang muslim tidak sholat, itu sama saja seperti merobohkan agamanya sendiri.
Benar-benar seorang pemuda yang mengagumkan.
Di usia semuda ini, dia memiliki kematangan berpikir layaknya orang dewasa.
Kau bukan telik sandi Pajajaran yang bertugas mengawasi kami.
Benar, Paman.
Aku bukanlah seorang mata-mata.
Percayalah, aku seorang pengembara yang kebetulan melintas di sekitar sini.

aku tidak akan menemukanmu
aku tidak akan menemukanmu
aku tidak akan menemukanmu
Kenapa?
Aku percaya padamu.
Seorang yang begitu dekat dengan Tuhannya tidak akan mampu berkata dusta.
Karena dia bisa merasakan kehadiran Tuhannya di mana pun dia berada.
Terima kasih banyak, Paman.
Bukankah ini akan menjadi masalah antara Paman Senopati dengan Paman Patih Tungasemi?
Aku yang memiliki keputusan di sini.
Kurasa lembah Panca.
Tak jauh dari sini.
Semoga aku bisa segera menemukan Raden Kian Santang di Lembah Pancawara.
Tapi sekarang sudah terlalu malam untuk melanjutkan pencarian.
Sebaiknya aku istirahat.
Lagi pula badanku terlalu

Sebaiknya aku istirahat di salah satu pokok pohon.
Itu.
agar tidak ada yang mengecewakanmu
apakah kamu tidak salah lihat
tetap bersikap sehat
jangan lupa untuk menerima penulisan
Apa kamu tidak salah lihat?
Tidak, Gusti Patih. Orang itu adalah Anggrahini, pendekar pedang emas.
Bagaimana dia bisa berada di sini?
Ini sungguh-sungguh keberuntunganku.
Anggra ini datang tanpa aku harus bersusah payah mengundangnya.
Hamba datang menghadap Gusti Prabu.
Siapa kamu, Nimas? Ada di pembaringanku.